Aku bener-bener lega banget akhirnya Raja bisa dibawa lagi sama Papa.
Aku nggak tahu apa kalau misalnya aku sampai gagal nikah.
Mungkin aku udah mati karena aku malu, Pa.
Asal kamu tahu.
Ini semua gara-gara mama.
Mona, Tante tahu kamu mencintai Raja.
Kamu gak pernah mencintai Diego.
Kamu memang bukan anak tante.
Tapi tante tahu perasaan kamu.
Mona, bener apa kata Tante Citra.
Om lihat sendiri kok kalau kamu gak suka sama Diego.
Tapi aku udah mempunyai keputusan.
Dan keputusan aku udah bulat.
Kalau misalkan gak ada yang mau ngantar aku balik.
Aku pergi sendiri.
Ini bener tempatnya.
Aku gak apa-apa kok, mendingan sekarang kita balik sekarang.
Karena aku harus nikah sama Diego.
Terus kalau iya kenapa? Keterlaluan kamu. Kamu yang keterlaluan, Mas.
Bahagia kalau dia menikah sama Raja, karena Raja nggak pernah mencintai dia. Kenapa kamu biarin? Hei, Lemos, ini semua gara-gara kamu kan? Kamu udah pengaruhi istri saya.
Hah? Kamu istri saya kamu? Jangan bilang. Om, udah. Kamu jangan nuduh sembarangan, ini tuh ide saya. Jangan belain dia. Siapa yang belain dia ini?
Emangnya ide saya? Ih, salah aja kamu lihat sendiri kan ini semua tuh gara-gara kamu. Udah semuanya.
Mona, maaf kalau aku ikut campur urusan kamu.
Aku tahu Papa sama Tante Citra itu salah.
Tapi apa yang mereka lakuin itu buat kebaikan kamu.
Dewa, aku ini udah buat keputusan dan keputusan aku udah bulat.
Mona, kalau kamu nikah sama Diego, kamu gak akan bahagia.
Karena aku tahu persis siapa laki-laki yang sebenarnya kamu sayang.
Kamu benar-benar ikut campur urusan orang.
Udah cukup gue punya masalah sama Raja.
Ngerti? Jangan sampai gue punya masalah sama lo.
Mau apa lagi sih, Pak?
Mau culik Mona lagi?
Dewa, kamu tuh kalau ngomong hati-hati dong.
Nanti kalau orang denger gimana?
Papa dikira penjahat lagi.
Aku aja balikin ya.
Mona, kamu belum lupakan sama perjanjian kita.
Ada perjanjian apa mereka?
Jangan-jangan ada yang disembunyiin sama Mona soal Clara.
Sampai-sampai Mona mau-maunya nikah sama Diego.
Mona pasti gak mau jawab.
Demi cari jawaban itu.
Aku terpaksa buka HP kamu.
Aduh, ada passwordnya lagi.
Aduh, gak bisa.
Mau gak mau gue harus pergi ke tukang HP.
Karena gue harus tahu.
apa yang disembunyiin mona soal clara
Pak, makasih ya.
Bisa dibawa lagi sama papa. Aku nggak tahu apa kalau misalnya.
Iya, sayang.
Asal kamu tahu, ini semua gara-gara mama kamu.
Dia hampir aja bikin Raja nikah sama Mona.
Ma, tega banget ya mama sama aku.
Sampai-sampai pernikahan anak mama sendiri mau mama batalin, Ma.
Ya. Kamu jangan provokasi kamu.
Clara, Mama cuman mau kamu itu bahagia.
Susah ngomong sama kamu ya, Nak, ya.
Kamu gak akan pernah bisa mendapatkan kebahagiaan itu.
Kalau kamu memaksa orang yang tidak pernah mencintai kamu untuk menikah sama kamu.
Mama tuh jahat tau gak sih?
Mama tuh sama sekali gak pernah peduli sama aku, Ma.
Sekarang aku bakalan nikah sama raja.
Mau mama peduli atau mama nggak peduli, aku nggak mau tahu.
Citra, kalau

Baik kamu balik.

Kamu.
Kenapa sih ngeliat aku kayak bete gitu? Hmm? Andis, tolong. Kamu jangan banyak basa-basi. Saya
Kayaknya benar. Andis memang ada hubungan sama si Roy.